Bupati Klaten, Jawa Tengah Sri Mulyani menjadi viral di media sosial terkait penempelan fotonya yang terpampang pada bantuan sosial yang diberikan pada warga yang terkena dampak COVID-19.
Yang paling disorot adalah bantuan hand sanitizer yang ditempel stiker wajahnya.
Namun saat dilepas stikernya, terdapat stiker bantuan dari Kementerian Sosial.
Tagar Bupati Klaten memalukan pun sempat menjadi trending topik nasional pada Senin 27 April.
Lebih dari 39 ribu cuitan netizen yang membahas soal kasus tersebut.
Selain hand sanitizer, nama bupati juga tertera pada bantuan masker berwarna hitam dan merah yang disebar ke berbagai desa.
Selain itu, foto bupati juga tertempel pada kantong plastik berisi beras, serta spanduk dan billboard di setiap sudut kota.
Warga menyayangkan sikap bupati yang seakan memanfaatkan.
Momentum pandemi COVID-19 sebagai ajang kampanye.
Atas kritik tersebut, Bupati Klaten Sri Mulyani menuding penempelan stiker fotonya di hand sanitizer bantuan Kemensos.
Merupakan ulah dari seseorang yang tidak suka terhadap dirinya.
Sementara bantuan lainnya yang tertera namanya, ia klaim merupakan bantuan pribadi dan donatur.
Bukan berasal dari dana APBD.
Mungkin dunia bilang ini tahun politik atau akan ada pilkada dikait-kaitkan.
Tapi secara pribadi bahwa saya berbuat untuk rakyat saya berusaha memberikan yang terbaik.
Tapi di sisi lain ada yang tentunya kekeliruan atau memanfaatkan momen ini.
Sri Mulyani menyebut pihaknya masih melihat perkembangan untuk mengambil sikap dalam menanggulangi.
Prasetyowati, Klaten, Jawa Tengah.